Penyekatan arus lalu lintas dan pengamanan.
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Mengizinkan santri pondok pesantren di Jawa Timur.
Ia menyebut adanya penyekatan di beberapa titik perbatasan.
Tak perlu membuat santri khawatir.
Sebab koordinasi telah dilakukan.
Dengan Kepala Polda Jawa Timur.
Kepala Polres, Dandim,
Serta semua bupati dan wali kota di Jawa Timur.
Untuk melalui penyekatan di 7 titik perbatasan.
Para santri nantinya membutuhkan surat pengantar.
Kalau para santri ini pulang.
Lalu jalan sudah disekat.
Berarti kan mereka butuh surat pengantar.
Jangan ada pengasuh pesantren yang kemudian khawatir.
Atau wali santri yang khawatir.
Maka semua harus dikoordinasikan.
Izin mudik Lebaran bagi santri ini.
Menurut epidemiolog dari Universitas Airlangga Surabaya,
Justru bisa menumbuhkan ketidakpercayaan masyarakat.
Akan adanya COVID-19.
Sebab ada pengecualian.
Dalam kebijakan larangan mudik yang sudah ditetapkan.
Jangan ada lagi diskresi-diskresi.
Pertama itu tadi ya, kontraproduktif.
Kedua, siapa yang menjamin?
Gitu ya, dengan apa namanya itu mobilisasi yang masif.
Itu protokol kesehatan bisa dilakukan.
Dan sebagainya. Siapa yang bisa menjamin?
Tidak terjadi pelanggaran ya.
Jadi kalau mau masyarakat.
Patuh, masyarakat ini harus trust dulu.
Nah, salah satu penyebab tidak trustnya itu.
Atau distrust itu adalah karena kebijakan yang diskretif.
Jadi pengecualian ini nggak boleh kecuali ini.
Nah, itu yang akan menimbulkan kecurigaan-kecurigaan di masyarakat.
Positivity rate Jawa Timur saat ini masih tergolong tinggi.
Jika belajar dari pengalaman tahun sebelumnya,
2 minggu setelah libur panjang.
Selalu terjadi lonjakan jumlah kasus positif virus corona.
Jawa Timur.
Marhian Jibril Alfarabi pun memprediksi.
Momentum libur panjang beresiko membuat jumlah kasus positif meningkat.
Meneruskan amanah dari Pak Wakil Presiden.
Karena Pak Wakil Presiden sendiri yang minta permohonan.
Supaya santri itu bisa diberikan dispensasi.
Diizinkan untuk mudik seperti itu.
Dari Ibu Gubernur sendiri sudah berdiskusi juga dengan Kakanwil.
Terus juga dengan beberapa pondok pesantren.
Intinya sekarang masih dalam proses inilah.
Untuk teknisnya kemarin masih dalam proses diskusi gitu, Mbak.

Dengan 133.171 pasien yang sembuh.

Dan 10.517 orang yang meninggal.
Jika dipersentase,
Tiga daerah di Jawa Timur dengan jumlah kasus aktif sangat tinggi.
Adalah Probolinggo, Madiun, dan Blitar.
Tim Liputan Surabaya, Jawa Timur.